Wakil Presiden ke-9 Republik Indonesia Hamzah Haz diinformasikan mengalami penurunan kesehatan dan tengah dirawat di ruang ICU.
Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Kami lansir dari cnnindonesia.com, berdasarkan pernyataan Ketua DPP Partai Persatuan Pembangunan,
Syaifullah Tamliha, kondisi kesehatan Hamzahas mengalami penurunan.
Ia meminta doa masyarakat agar Hamzahas segera sembuh.
Sementara itu, menurut putra Hamzah Haz, Nur Agus Has, ketika dihubungi tim CNN Indonesia, kondisi Hamzah Haz sudah stabil.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini Wakil Presiden ke-9 RI Hamzah Haz, kami sudah terhubung dengan putra Hamzah Haz, Nur Agus Has.
Selamat sore, Mas Agus.
Ya, Mas Agus, bisa diceritakan bagaimana kondisi terkini dari Bapak?
Ya, pertama-tama saya mengucapkan terima kasih atas partisipasi, doa dan supportnya pada kawan-kawan semua, termasuk dengan teman-teman kita di luar juga, di dalam juga, di P3.
Alhamdulillah saat ini kondisi Bapak terakhir baik-baik saja.
Kami keluarga besar Pak Haji Hamzahas mengucapkan terima kasih atas doa dan supportnya.
Kondisi baik-baik, Mas.
Sekarang Bapak.
Dalam keadaan baik, normal, stabil, tidak ada penyebab-penyebab lain-lainnya.
Ya insya Allah mudah-mudahan ke depannya Bismillah Bapak bisa sembuh, Mas.
Insya Allah, Mas.
Ya, Mas Agus, tanpa mengurangi rasa hormat terhadap pihak keluarga, sebetulnya kami juga mungkin ingin bertanya, apa penyakit yang diderita oleh Bapak? Ya.
Sementara kan ya.
Yang diderita Bapak ini kan karena Bapak sudah sepuh ya.
Karena Bapak saat ini berumur 80 tahun, jadi rasa Bapak tidak ada punya penyakit lain, hanya penyakit lama beliau saja.
Ini dari sakitnya beliau ya.
Yang mungkin ya sudah maklum dari organ-organ dari.
Badannya kan sudah tidak sekuat dulu, Bapak.
Jadi sementara ini ya yang saya dapat informasikan bahwa Bapak sehat-sehat aja, alhamdulillah.
Tidak ada kurang apa-apa pun, mohon doanya semoga Bapak lebih.
Ke depannya lebih baik lagi lah, insya Allah.
Mas Agus, kami mendapatkan informasi bahwa Bapak masuk ke ruang ICU.
Apakah sampai saat ini Bapak Hamzahas masih berada di ruang ICU apa sudah dipindahkan ke ruang perawatan?
Alhamdulillah sampai sekarang Bapak ya masih di ICU dalam keadaan baik dan keadaan normal.
Dan sekarang saat ini sudah diberikan obat.
Tindakan awal, diberikan obat untuk Bapak ya.
Mudah-mudahan apa yang dirasakan Bapak saat ini itu bisa normal kembali.
Untuk tensi dan suhu ininya sudah membaik, alhamdulillah.
Mas Agus, mungkin untuk kepada masyarakat Indonesia juga yang mencemaskan kondisi Bapak Hamzahas.
Apa yang ingin disampaikan oleh pihak keluarga kepada masyarakat?
Kami sekeluarga hanya meminta, memohon untuk berdoa untuk Bapak.
Pak Haji Hamzahas ya pada saat ini dan supportnya saat ini.
Jadi saya berharap sekali dengan masyarakat, mudah-mudahan Bapak diberikan kesembuhan dalam waktu dekat ini.
Insya Allah, saya punya keyakinan karena saya melihat sendiri.
Baik, terima kasih.
mas nur agus hasput rakyat

Dari Wakil Presiden RI ke-9 Bapak Hamzahas sudah memberikan informasi dan bergabung bersama kami pada sore hari ini.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh